Kakak langsung ajak papa ke rumah sakit.
Buat cek kesehatannya.
Terus gimana hasilnya?
Alhamdulillah papa baik baik aja.
Nih lihat. Papa baik-baik aja kan?
Jadi papa nggak sakit?
Ya enggak lah, Lan.
Kan kamu lihat sendiri.
Kalau papa itu sakit.
Dia itu jahat banget.
Saya pernah tinggal 5 tahun di Indonesia.
Ibu kenapa nggak bilang dari awal sih?
Saya mau kamu lebih giat.
Berlatih bahasa Romania.
Ya tapi saya stres, Bu.
Kalau lama-lama diajak ngomong bahasa Romania terus.
Nah, khusus hari ini.
Kamu boleh pakai bahasa Indonesia.
Sebenarnya saya emang lagi ada masalah, Bu.
Dan papa saya itu sengaja.
Nyembunyiin penyakitnya dari saya.
Dia nggak sakit.
Kalau pacar saya itu bohong.
Jadi sekarang saya bingung, Bu.
Saya harus percaya sama siapa?
Atau sama Roman pacar saya?
Kalau gitu, say.
Kamu harus cari orang ketiga.
Yang kamu bisa percayai.
Oh iya, kenapa gak kepikiran ya?
Andrea, makasih ya.
Andrea ngebantu banget.
Makasih ya, Bu.
Iya, adekku sayang.
Kakak udah sampai di Jakarta.
Sekarang kakak lagi di taksi.
Lagi menuju ke rumah.
Nanti kalau udah sampai rumah.
Kakak tanya keadaan papa kayak gimana.
Terus kakak langsung kabarin kamu ya.
Soalnya aku cemas banget, Kak.
Iya deh, udah pokoknya kamu gak usah khawatir.
Di sini ada kakak yang jagain papa.
Pokoknya kamu fokus belajar ya.
Kak, udah dulu ya.
Aku ada kelas.
Selamat belajar ya.
Lecția de limba română.
Iya, Pak, jadi penerbangan kami nanti jam 2 dini hari.
Jadi hati-hati di jalan.
Salam sama keluarga.
Selamat sampai di Jakarta.
Dan tetap kontak-kontak kita di Bukares.
Ya. Terima kasih juga Pak karena kita dibolehin nginep di sini. Sama-sama.
Sip. Hari di KBRI.
Pokoknya silaturahmi tetap kita hidupkan.
Terima kasih, Pak.
Sekarang kita mau ke mana sih, Man?
Gue mau tanya sama dia.
Dia jadi ikut pulang sama kita atau enggak?
Aku segera ke sana.
Kakak langsung ajak papa ke rumah sakit buat cek kesehatannya.
Terus gimana hasilnya?
Alhamdulillah papa baik baik aja.
Papa baik-baik aja kan?
Jadi papa nggak sakit?
Ya enggak lah, Lan.
Kan kamu lihat sendiri.
Lan, orang yang ngomong kalau papa itu sakit, dia itu jahat banget.
Ya secara nggak langsung berarti dia nyumpahin papa sakit dong.
Kok kamu masih diem?
Kamu gak percaya?
Nih, kalau kamu nggak percaya nih, kakak juga ajak Devon nih.
Udah lah, Lan.
Lo jangan mau dibohongin sama si Rompis itu.
Dia di sekolah aja, dia sering sesumbar.
Kalau dia bisa bikin lo balik lagi ke Jakarta.
Jadi lo gak usah pikirin dan lo gak usah percaya sama dia ya.
Fokus aja lo belajar di sana.
Udah kan? Udah clear semuanya kan?
Papa di sini sehat-sehat aja.
Ya udah, sekarang kakak udah sama papa.
Kamu jadi gak usah mikir yang macem-macem.
Kamu di sana fokus belajar.
Buat papa bangga, oke?
Ya sayang ya, take care ya.
Salam buat semuanya ya.
Aku udah ngelakuin apa yang papa mau.
Terima kasih, Rahman.
Kamu pasti mengerti kenapa.
Papa nggak bisa menceritakan semua ini kepada Wulan.
Papa tenang aja ya.
Rahman ada di sini, Pak.
Rahman akan nemenin papa untuk pengobatan sampai sembuh.
Papa harus sembuh ya, Pa.
Papa gak usah khawatir.
Terima kasih, Nak.
Om sangat berterima kasih sama kamu.
Karena kamu mau bantu Om.
Untuk meyakinkan Wulan kalau Om itu sehat-sehat saja.
Terima kasih ya.
Malah Devon seneng kalau bisa bantu Om.
Dan Devon juga setuju dengan keputusan Om untuk gak ngasih tahu ini semua ke Wulan.
Supaya Wulan bisa fokus belajar di sana.
Ya udah kalau gitu Devon pamit dulu ya, Om.
maafkan papa wulan
maafkan papa wulan
Apa, Wulan?
Selamat siang, Mbak. Ada yang bisa
maafkan papa wulan
selamat siang mbak
Tanya pasien yang bernama Andika Darmawan, dia itu berobat sama dokter siapa ya, Mbak?
Ibu siapanya Pak Andika Darmawan?
Oh, istrinya. Sebentar ya, Bu.
Saya carikan.
Andika Darmawan itu pasien Profesor Ginanjar, Bu.
Kalau spesialis onkologi itu spesialis apa ya, Mbak?
Maksudnya suami saya sakit kanker.
Ya sabar kali, dia juga lagi les.
Halo, assalamualaikum Tante.
Tante kenapa kok nangis, Tante?
Papanya Wulan, Roman.
papa ya wulan roman
Ya Allah.
Ya, papanya Wulan kenapa, Tante?
Tadi Tante cek rumah sakit.
Om Andika terkena sakit kanker otak.
Tante sebentar ya.
Nanti saya telepon lagi ya, saya lagi ada urusan, Tante.
Kalian lagi tunggu Wulan?
Ibu bisa bahasa Indonesia?
Kalau kalian cari Wulan, dia baru datang, ada di depan.
oh dia ada di depan
Makasih, Bu.
Gue barusan dapat kabar tentang bokap.
Lo keterlaluan tau gak?
Ternyata lo jahat ya.
Jahat, jahat gimana maksud lo?
Roman Arbani, bokap gue itu gak sakit.
Dia sehat-sehat aja.
Bahkan Kak Rahmat sendiri yang bilang sama gue.
Lo lakuin itu biar gue balik ke Indonesia, iya?
Kok lo nuduh gue sih, Lan?
Man, udah deh.
Udah ada 3 orang yang bilang sama gue.
Bokap gue itu sehat-sehat aja.
Lan, gue tuh gak sendiri, Lan.
Iya, jadi kemarin Tante Tiana itu ke rumah lo.
Dan dia lihat bokap lo lagi minum obat dari rumah sakit.
Dan sekarang pun Tante Tiana tahu.
Kalau ternyata Om Andika itu sakit parah.
Terus lo minta gue percaya sama orang yang udah ngebohongin gue dan bokap gue?
Gue gak mungkin percaya sama dia.
Lu harus percaya sama gue karena.
Bahkan gue seneng kalau lo cemburu.
Tapi nggak gini, Man, caranya.
Terlalu ngaco tau gak?
Lan, tapi lu harus percaya.
Denger ya, Mbak.
Gue bakal tetap di sini.
Dan satu lagi.
Jangan pernah nyumpahin bokap gue sakit.
tengerin mu jadinya